Aku kagum sekali sama si Diki itu.
Padahal kan problemnya itu banyak.
Tapi kalau kulihat setiap hari tuh.
Mukanya itu senang terus.
Padahal utangnya itu di mana-mana.
Kalau nilai orang itu.
Banyak barang yang mau saya buang.
Saya udah kelar kerja.
Ini udah mau pulang.
Saya emak, Bu.
Saya kasih uang teh ya.
Nanti saya beli nasi padang ya.
Pakai tunjang ya, Bu.
Kalau buruan nggak pakai tunjangan.
nanti saya beli
nanti saya beli
nanti saya beli
nanti saya beli
Makasih ya, Bang Jamil.
Tenang aja, Ruth.
Rezeki itu di tangan Tuhan.
Bukan di tangan lu.
Tuh ente tahu.
Kalau ente tahu.
Rezeki di tangan Tuhan.
Kenapa ente nggak jemput, Yit?
Apa ente tunggu?
Tuhan jemput ente.
Lu seneng ya?
Kalau gua tuh dijolimin sama si Jamil.
Ente tahu nggak?
Sedang memberi nasihat.
Kembali ke mobil saja.
Tapi cuma Kang Toib aja, Kang.
Hanya menasihati Toyib.
Kopi satu ya.
Gelas besar ya.
Nil, lanjut nasihatinya.
Yang panjang ya.
Ente tahu nggak arti kata dijolimin?
Ente bilang apa rezeki udah diatur sama yang di atas.
Bener, ente kagak salah, Yip.
Tapi jam berapa ini ente masih ngejogrok aja di sini?
Makan bakwan, makan tahu ya gak?
Anak ente berapa? 6.
Istrinya sedang hamil lagi.
Ente kebangetan, Yip.
Nggak sengaja ya, Mil.
Kalau sampai punya anak hampir tujuh.
Itu namanya bukan indak sengaja.
Ya wes, gue narik.
Belum selesai menasehatinya.
Udah dah, gua mau narik.
Indah seru ini.
Maksud aneh tam, tujuh anaknya.
Kecil saja.
Biar Ambo bisa buru-buru pergi.
Apaan nih? Berat banget.
Bumbu udah kadaluarsa.
Ini udah kelar.
Lu lagi kena flu?
Enggak, Pok, debu.
Ntar juga hilang kok.
Gimana, udah ketemu belum duitnya?
Gak ketemu, Pok.
Wah, aku udah cari di mana-mana kok.
Berarti dia kagak ngumpetin duitnya.
Duit 200 ribu yang dia kasih ke Nabila dari mana?
Kalau dari dompetnya aku udah pasti.
Gue serius, gak bercanda.
Ya terus caranya gimana?
Ya ini gue lagi mikir.
Apo.
Makasih ya, Bang.
Semoga uangnya cukup buat beli nasi padang sama tunjang.
Cukup sih cukup, Bu.
Soalnya nggak cukup buat beli es jeruknya.
Pura-pura aja barang lu rusak.
Barangku emang udah pada rusak semua kok.
nasi aja udah pada nepas semua di rice cooker
Aja udah pada nempel semua di rice cooker.
Lapisannya udah copot.
Tapi kan masih bisa dipakai.
Ya dipaksa-paksain, Pok.
Kalau masih bisa dipakai, nggak mungkin diganti.
Apa yang mau bikinin minum sih?
Mau ambil tisu.
Gue punya ide.
Bilang aja mesin cuci lu rusak.
Pasti lu mau bersin.

Nggak jadi, habis mau nanya.
Kalau lo udah manggil tukang servis.

Kalau dia bener ngumpetin duit.
Pasti duitnya dia ambil.
Lo tinggal awasin di mana tempat dia ngambil.
pasti duitnya dia ambil
Terus ternyata mesin cucinya nggak rusak.
Ketahuan bohongnya dong.
Lu tinggal cabut aja.
Salah satu kabelnya.
Bang Jamil tahu mesin cuci kagak?

Kita jadi nggak ke rumah Wulan?
Perkaburan deh, Bu.
Toib, coba setiap hari.
Kau seperti ini.
Jam segini kau sudah narik.
Pasti bisa dapat 2 rit.
Ya udah lu jangan ngomong terus.
Cariin gue penumpang tuh lihat.
Baru dapat 3.
Tapi kalau kulihat setiap hari tuh mukanya itu senang terus. Padahal utangnya itu di mana-mana.
Makanya kalau nilai orang itu ibarat sampul, jangan suka menilai bukunya.
Ibarat buku, jangan suka menilai sampulnya.
Buku dulu apa sampo ya?
Ya, ibarat sampul.
Ngomong apa kau? Aku bicara Diki. Tak pernah aku menilai buku.
Tidak hobi membaca aku.
Debo, debo, perkaburan.
Yo.